Pak Suryo Hadi.
Kepala sekolah kami yang bersinar bak bintang di malam hari.
Wajahmu selalu berseri-seri seperti matahari pagi.
Tapi hari ini senyum Bapak kami lihat tidak berseri.
Mungkin karena kami tak bersinar.
Apalagi gue disuruh stand up ini.
Apalagi suruh stand up, gila.
Aduh, bisa-bisa gue mimisan keluar bumbu kacang nih hidung gue nih.
Udah Bob, lu tenang aja.
Bob, denger gue ya.
Lu tuh kentut aja udah lucu, Bob.
Jadi lu gak usah panik, udah biasa aja.
Masa kentut lucu?
Pada ketawa, pada ketawa, pada nggak doyan tapi.
Lo udah bikin?
Pastilah gue suka, Man.
Siapa yang gak suka puisi buatan Roman?
Sebenarnya tuh tanggal jadian lo kapan sih?
Apa, sebutin aja.
Kok jadian sih?
Gue gak.
Ini anak-anak ini tau gak apa?
Gue apaan sih, orang gue belum gak jadian sama dia.
Ya baru kalau kontrak jadian, tunggu apa lagi?
Tunggu lu punya pacar.
Man, man, man.
Kalau dia sampai bisa punya pacar orang kayak begini nih.
Gue salim tangan sama lu beneran.
biasa emang ya
Aduh, di mana sih?
Aduh, bentar deh, gue lagi.
Sampai nyariin puisinya Roman.
Lagian gak penting gue tahu dari mana.
Gue udah tau kok Roman cerita ke gue.
Kalau puisi itu dari dia buat lo.
Tapi Roman juga ngasih gue puisi kok.
Spesial banget buat gue.
Bacain dong, San.
Tahu, bacanya cepetan dong.
Gue penasaran nih.
Dengerin ya, Wulan.
Cinta itu buta.
Tapi kenapa aku tetap bisa memandangi
Kata orang cinta itu tak ada.
Logika. Tapi kenapa
Kata orang cinta itu.
Menyakitkan, tapi kenapa
Aku tetap bertahan.
Bagus ya puisinya.
Ya.
Dadah. Itu si
itu sih susan kenapa
Jadi kayak gitu deh sama lo.
Pakai pamer puisi.
Sisi rompi segala.
Emang gue peduli gitu.
Yakin? Gimana, Fik? Ah, ini seperti ini nih. Ih, kau seperti ini aja.
Becus kau roman.
Ah, terus apa yang harus kupetik ini?
Ini bener nih.
Yang tadi aku bilang.
Ah, susah kali Fika.
Kau juga sih.
Kok ini gak ada lagu lain apa, Fik?
Malah ajarkan aku lagu potong bebek angsa.
Eh, aku ini tuh harus.
Aku harus bisa gitar, Fik.
Asal kau tahu saja ya.
Kalau kau sudah kuasai lagu ini.
Kau akan mudah memainkan lagu yang lain.
Ini lagu dasar, Roman.
Gimana tadi C?
Nah, ini nih telunjuk kau di sini ya.
Ini jari tengah.
Ini susah sekali.
apanya tuh ini
Soalnya. Ya. Beres.
Lagi yang bener.
Banyak bintang di langit.
Bersanding dengan matahari.
Udah tahu ada Bintang.
Kok pakai matahari segala sih?
Mendingan gue ngerjain soal fisika.
Daripada harus bikin puisi.
Aku ingin mencintaimu.
Mencintaimu dengan sederhana.
Dengan kata yang tak sempat diucapkan.
Kayu kepada api.
Yang menjadikannya debu.
Aku ingin mencintaimu dengan sederhana.
Dengan isyarat yang tak sempat disampaikan.
Yang menjadikannya tiada.
Kok puisi doang. Oh, Bintang. Kenapa Bintang terus sih?
Kalau mau baca puisi itu lo harus relax dulu.
Gaya lo tuh kayak mau baris berbaris tau gak sih?
Nyantai aja, biar puisinya ngalir.
Yaudah sih, Yas.
Ini kan gue mau coba baca dulu.
Tuh.
Kepala sekolah kami yang bersinar bak bintang di malam hari.
Wajahmu selalu berseri-seri seperti matahari pagi.
Tapi hari ini senyum Bapak kami lihat tidak berseri.
Mungkin karena kami tak bersinar seperti matahari.
Atau mungkin tadi pagi.
Pak Suryo Hadi habis dimarahi sang istri.
Yang itu jangan dipakai dong.
Apa hubungannya coba sama istri-istri segala?
Percuma, Lan, lo itu pinternya matematika, fisika, biologi.
Kalau puisi lo semaput.
Udah deh, mending minta ajarin aja sama si Roman.
Ih, kok Roman sih?
Orang cuma dia doang yang bisa puisi di sini.
Oh, terus gimana dong?
Tapi ini bagus kok.
Enggak, tetap aja gak nyambung.
Ya kan mungkin aja kan kalau misalnya wajahnya nggak berseri karena habis dimarahin istrinya.
Lo tadi baca apaan? Hah?
Jangan mentang-mentang lo itu jago bikin puisi.

gue kan cuma ketawa pak

saya sampai
untuk cuaca cuban ya
Roman.
nah makasih ya picky